Kedutaan Besar Republik Indonesia di Yangon, Myanmar tiba-tiba digeruduk para demonstran.
Hal ini terjadi akibat pemberitaan yang beredar bahwa pemerintah Indonesia mendukung pemilu ulang untuk dilakukan di Myanmar.
Pemerintah Indonesia pun melalui Kementerian Luar Negeri menganggap demonstrasi yang terjadi adalah dikarenakan salah paham.
Selasa 23 Februari, Kedutaan Besar Indonesia di Yangon, Myanmar dikeruduk demonstran anti kudeta.
Mereka menggeruduk KBRI akibat sebuah pemberitaan terkait Indonesia yang dianggap mendukung pemerintahan junta untuk menggelar ulang pemilihan umum.
Padahal pemilu ulang ditolak oleh para demonstran karena mereka menginginkan pemerintahan yang lama dikembalikan.
Para demonstran juga meneriakkan yel-yel dan spanduk yang meminta Indonesia memilih menjadi musuh atau sahabat.

kedutaan besar indonesia di yangon myanmar digeruduk demonstran anti kudeta
Berkomunikasi dengan semua pihak di Myanmar. Indonesia akan terus melakukan konsultasi dengan negara ASEAN lainnya mengenai setiap perkembangan yang ada. Sementara itu, Malaysia mengambil sikap atas tensi politik di Myanmar dengan memulangkan warga Myanmar dari Malaysia. Bus dan truk Departemen Imigrasi Malaysia membawa para pengungsi untuk dibawa ke pangkalan kapal-kapal Myanmar. Bus dan truk Departemen Imigrasi Malaysia membawa para pengungsi untuk dibawa ke pangkalan kapal Myanmar. Selanjutnya, kelompok pengungsi yang mencari suaka di Malaysia ini dipulangkan dengan menggunakan 3 kapal angkatan laut yang dikirim oleh militer Myanmar.